Ya, pasca penggeledahan KPK di kantor Kementerian Sosial pada Selasa petang terkait dugaan korupsi beras bantuan sosial, Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar jumpa pers.
Mereka naik. Mereka naik, sudah ketemu saya, mereka naik. Naik, terus saya nggak tahu udah ke mana mau ke lantai ini ada yang nganter.
Saya nggak tahu, saya tetap kerja di ruangan itu, kami bahas pekerjaan yang saya minta selesaikan bulan Juli.
Nah, terus habis itu udah gitu malam, enggak malam sih, sore, masih sore, maghrib itu sebelum maghrib.
Itu menyampaikan bahwa sudah selesai, Bu, mau turun. Oh ya, mau ketemu saya untuk pamit. Oh ya, saya temuin.
Terus habis itu sudah selesai kita ngobrol-ngobrol sebentar, terus saya ditunjukkan sama staf berita acaranya, Bu, ini berita acaranya.
Saya tidak baca detail karena saya tahu bahwa saya tidak bisa intervensi apa pun di situ karena saya tidak tahu.
Contohnya.
Saya sudah sampaikan ini beberapa kali ke teman-teman media.
Karena ini kejadiannya tahun 2020.
Nah, sehingga saya tidak mau, oh ya ternyata betul berita acaranya adalah masalah PGR dan itu tahun 2012.
Jadi saya dilantik Pak Presiden itu 27 Desember.
Kejadiannya ini sekitar bulan September ya.
September dan tadi saya masih dilengkapi oleh BPKP, tadi saya ke BPKP.
Tapi untuk hal yang lain saya konsultasi, saya ke sana, saya masih ditunjukkan hasilnya.
Jadi saya nggak tahu.
Jadi kalau teman-teman tanya itu masalahnya gimana, saya nggak tahu.
Hanya yang saya tahu ini aneh gitu loh.
Waktu saya baca, kenapa yang duitnya di Dayasos, kenapa kemudian ada orang dari Lijamsos turun serta?
Itu saja yang saya heran.
Tapi kan saya tidak tahu case kejadiannya.
Itu kayak apa?
Ini sudah saya jawab dua kali atau tiga kali sama teman-teman.
Sampai di sini clear.
Nah, terus.
Saat saya dilantik oleh Presiden, beliau nyampaikan ke saya.
Bu, kalau bisa jangan berupa barang.
Sudah kita bantu aja uang.
Perintah itu bukan dari Bapak Presiden untuk saya memberikan bansos beras di 2000.
Saya tidak mau.
Karena saya pegang perintah Pak Presiden bahwa jangan bantu bentuk barang.
Tapi bantu dalam bentuk uang.
Jadi saya tolak.
Jadi makanya saya katakan 2021 itu tidak ada bansos beras di Kemensos.
Saya tidak tahu di tempat lain.
Saya tidak tahu kalau di tempat lain.
Nanti teman-teman akan tahu sendiri di mana, aku saya tidak mau ngomong.
Tapi yang jelas tidak ada di Kemensos.
Saya tolak, itu cukup berat saat itu saya nolak.
Karena saya punya prinsip bahwa saya pegang perintah Bapak Presiden bukan dalam bentuk barang.
Karena bagi saya itu.
Saya lebih enak.
Kalau dalam bentuk barang itu pasti pengawasannya rumit.
Saya akan habis waktu saya untuk pengawasan ini.
Makanya saya juga senang.
Jadi apa pun bentuknya, seperti kemarin minyak goreng, saya nggak mau bentuk barang.
Kemudian diberikan uang.
Kemudian apalagi?
Saya nggak mau.
Harus bentuk uang.
Tidak mau barang.
Nanti kalau ada 2022 ini ada bantuan beras.
Itu bukan Kemensos.
Saya sudah tidak mau kalau bentuk barang.
Karena saya pegang perintah Pak Presiden tadi.
Karena Pak Presiden mengingatkan kepada saya saat saya dilantik atau setelah ya rapat.
Kalau nggak salah itu ada saksinya.
Bu, jangan bentuk barang.
Dan saya pegang itu perintah Pak Presiden.
Bahwa saya tidak mau barang.
Jadi termasuk kemarin bantuan minyak goreng.
Saya nggak mau bentuk barang.
Karena pengawasannya akan lebih mudah.
Karena kalau bentuk barang ini bukan hanya kurang jumlahnya.
Makanya saya tidak mau.
Lebih enak berupa uang.
Dan itu saya lakukan selama 2020.
Ada bansos minyak goreng.
terus yang dua ribu dua puluh satu
Ada top up tambahan bansos untuk 2 bulan.
Itu semua bentuk barang.
Semua bentuk uang.
Tidak ada, karena saya pegang perintah Pak Presiden.
Bahwa saya tidak mau dalam bentuk barang.
Kalau tadi yang mengatakan 2020.
Apa namanya bansos beras?
Mohon maaf, itu bukan di Kemensos.
Saya tidak bisa jawab.
Dan saya tidak akan jawab.
Jadi seperti itu kejadiannya.
Masuk ya masuk.
Bahkan kan inspektorat saya.
Itu dari orang KPK.
Saya tarik jadi inspektur di Kemensos.
Bu, kita nggak boleh intervensi.
Kita nggak akan intervensi.
Jadi saya lepas.
Nggak tahu di atas itu nyari dokumen apa.
Saya nggak tahu.
Saya antar sampai bawah.
Terus saya naik lagi.
Saya kerja lagi.
Kenapa saya nggak berikan?
Saya dari Surabaya tuh.
Acara terus pagi.
Terus saya kemudian ke Makassar.
Saya hanya tidur.
Hanya 1 jam.
Itu pun tidurnya enggak.
Saya dari Makassar pagi.
Saya harus berangkat kembali ke Jakarta.
Jadi saya sampai malam acara di Makassar sampai jam.
Jadi saya kemudian jam
Saya sudah harus bangun.
Karena kita persiapan ke bandara.
Saya memang nggak itu.
Kemudian saya harus juga menyiapkan sementara.
Kita akan ada acara di Dharmasraya.
Pakaian saya untuk ini.
Seperti itu ya.
Silakan kalau mau ada ditanya.
Ada yang mau ditanyakan? Ya. Silakan yang sebelah kanan.
Jangan tanya materinya ya.
Karena aku nggak tahu juga.
Ya, tolong jangan tanya materi.
Kemarin, kejadian kemarin saya ceritakan.
Kalau materinya saya nggak tahu.
Karena memang bukan zaman saya.
Karena bagi saya juga aneh gitu.
Saya ngerti administrasi pemerintahan.
Insya Allah.
Oke, you. Ya.
dari penyidik kpk kan
Dari
KPK kan udah beberapa kemudian sudah izin untuk penggalian dan sebagainya.
Dari.
Ada laporan nggak sih Bu ke Ibu?
Barang yang disita.
Ataupun yang dibawa.
Data yang ditemukannya sudah.
Berita acaranya.
Tapi saya nggak baca detail.
Saya hanya tahu bahwa itu.
Penyaluran bansos beras.
Saya nggak baca detail.
Karena untuk apa?
Saya juga nggak tahu.
Saya selalu berpikir bahwa.
Jadi kalau gini.
Makanya tadi nanti teman-teman.
Saya nggak mau.
Saya mending konsentrasi ke pekerjaan saya.
Jadi saya sudah nggak mau.
Ini bukan ranah saya gitu.
Saya nggak mau.
Ikut campur di situ gitu.
Ibu melihat keanehannya seperti apa sih, Bu?
Saya juga bingung ini.
Jadi saya kan PNS.
Dari separuh PNS itu.
Berada di suatu tempat.
Bappeda dan Bina Pembangunan.
Ya, mulai hitam.
Sampai kemudian saya menjadi kepala Bappeda.
Kemudian menjadi Kabag Bina Pembangunan.
Waktu saya jadi PNS.
jadi kalau saya
Jadi kalau teman-teman
Itu saya yang merintis.
Saat saya jadi Kabag Bina Bangunan.
Saya tidak mungkin.
Tahu mekanisme itu.
Saya bersyukur kemarin kejadian kemarin.
Orang lain itu.
Saya biar mudah mengingatkan.
Kalau ada yang tidak percaya.
Mereka sekarang mungkin.
Oh, ternyata begitu gitu.
Saya senang terus terang.
Tadi teman-teman lihat.
Enggak wajah saya apa?
Saya punya beban.
Saya nggak punya beban.
Karena dari awal.
Sekarang jadi menteri sosial.
Saya jadi wali kota.
Saya tidak pernah.
tidak pernah mau itu
Bahkan kalau saya ada pengusaha.
Mau ketemu saya.
Kemudian kalau teman-teman tahu.
Itu diberikan gratis.
Oleh para pengusaha.
Itu dari pengusaha.
Selama saya jadi wali kota.
Saya tidak pernah.
Saya tidak pernah minta-minta.
Mayjen Sungkono itu.
Yang dulu selalu macet.
Sekarang lumayan lancar.
Itu dari pengusaha.
Saya nggak minta.
Mereka yang punya inisiatif itu.
Tidak ada niat.
Biar teman-teman ke medsos.
Kalau mereka tidak.
Nurut apa yang saya sampaikan.
Itu akan kejadian.
Itu akan berulang.
Itu tidak ada.
saya tidak pernah
saya tidak pernah
saya tidak pernah

niat saja tidak ada
kepikiran saja tidak ada
Saya mau dapat neraka paling mana?
Kemudian saya lakukan itu.
Jadi saya nggak mau.
Kalau perlu saya nombok.
Saya pernah jadi wali kota.
Saya nggak mau.
Teman-teman di Kemensos.
Kalau nanti kita dipanggil.
Ini karena hak-haknya orang miskin.
Jadi kenapa saya mau uang?
Pak Presiden menyampaikan.
Bu, ini harus keluar.
Pak Presiden minta bulan ini.
Saya keluarkan bisa.
Dengan uang akan.
Bagi
saya bisa keluar
Untuk mendeteksi.
Deteksi.
Proses itu dengan.
Baik gitu.
saya bisa keluar
Mohon maaf, saya juga.
Butuh.
Bantuan. Jadi.
Kalau teman-teman.
Tahu saat ini kami.
Jadi dari awal.
Kami memang.
Jadi KPK.
BPKP, Kejaksaan.
nantiol orang dulu
Bahkan ada dari
Barreskrim.
Itu yang day to day monitoring di kantor kami. Terus kemarin ditambah sama Pak Kapolri, Satgas, ada 20 berapa? 20.
Ruben Yantara. 42. Satgas yang dulu apa? Satgas Pencegahan Korupsi.
Itu dampingi kami di sini. Ex teman-teman KPK. Itu ada di kami. Di Kemensos ini.
Jadi day to day kami dipantau. Jadi kalau ada masalah, saya enak saja misalkan laporan, oh bansos ini.
Saya tinggal nyerahkan ke teman-teman Bareskrim, kemudian teman-teman APH, karena kita rutin monitoring.
Jadi seperti data itu saya selalu kalau memutuskan misalkan ada sesuatu yang berubah signifikan.
Maka kita akan rapat dengan tadi ada teman-teman KPK dari Stranas, kemudian ada Bareskrim,
Kemudian ada.
Kejaksaan Agung, Kumham, kemudian ada dari BPKP.
Jadi karena itu saya ini makanya saya ini sampaikan juga ke teman.
Karena kantor kami itu dari Sabang sampai Merauke ada kepala teman-teman Baleg.
Jadi ini apa namanya? Ini pelajaran untuk teman-teman untuk.
Ya, baru saja Anda saksikan pernyataan dari Menteri Sosial Tri Rismaharini terkait dengan penggeledahan yang dilakukan KPK pada Selasa kemarin.
Yang berlangsung selama 8 jam terkait dengan korupsi bansos beras untuk keluarga penerima manfaat tahun 2020 lalu.
Tri Risma hari ini menyatakan tidak mengetahui secara kontekstual terkait dengan berita acara pemeriksaan.
Tetapi Tri Risma hari ini menyatakan bahwasannya dirinya tidak terlibat terhadap kasus ini.
Mengingat sejak tahun 2021 di mana ia dipilih sebagai Menteri Sosial.
Sesuai dengan petunjuk dan juga arahan dari Presiden Jokowi, tidak ada bantuan dalam bentuk barang.
Tetapi dalam bentuk uang terhadap warga maupun keluarga penerima manfaat.
Sehingga apabila memang dirinya dianggap terlibat, hal tersebut tidak sesuai dengan kontekstual.
Di mana memang sejak dia menjabat hingga saat ini Kementerian Sosial tidak lagi memberikan bantuan dalam bentuk barang.
Saat ini KPK sudah menetapkan.
kita sudah menetapkan enam orang sebagai tersangka
Dan proses penyidikan masih akan terus berlanjut.
Sementara sampai saat ini kita belum mengetahui apa saja barang bukti yang sudah dikumpulkan oleh pihak KPK.
Dan kami masih menantikan perkembangan kasus ini selanjutnya.